Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pemirsa, keluarga 6 korban jatuhnya pier head proyek Tol Becakayu pada Rabu pagi mendatangi Rumah Sakit UKI.
Seluruh korban kini telah dipindah ke ruang rawat inap Rumah Sakit UKI Jakarta Timur.
Keluarga korban jatuhnya pierhead proyek tol Becakayu pada Rabu pagi berdatangan ke Rumah Sakit UKI Jakarta Timur untuk memastikan kondisi korban.
Hingga kini, keenam korban pierhead proyek tol Becakayu masih mendapatkan perawatan intensif di ruang perawatan Rumah Sakit UKI Jakarta Timur.
Luka mulai murid. Oh, cuman luka-luka memar aja. Ya, luka memar aja. Ada maksudnya operasi nggak ya? Operasi nggak ada. Hmm. Sempat.
Ngobrol, Pak. Apa aja, Pak? Mungkin.

Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama yang terhubung dengan CNN Indonesia News Report di Rumah Sakit UKI Jakarta Timur.
Kita langsung sapa Mahardika terlebih dahulu.
Dika, selamat siang.
Bagaimana kondisi terkini 6 korban yang masih
Menjalani perawatan di Rumah Sakit UKI.
Tadi saya baru saja berbincang dengan Dr. Ati selaku Humas Marketing dari Rumah Sakit UKI Cawang, Jakarta Timur.
Ada 6 korban dari insiden Pirhat atau kepala kolom di proyek tol Becakayu pada Selasa dini hari yang dirawat di Rumah Sakit UKI.
Dua di antaranya sudah menjalani operasi pemasangan pen di bagian lengan dan juga pemasangan gips atas.
Nama Supri dan juga Joni.
Sementara itu 4 korban lainnya hanya mengalami luka memar di bagian tubuh seperti punggung, pinggang, kaki, dan juga di bagian tubuh lainnya.
Bisa dipastikan dalam 2 sampai 3 hari ke depan, 4 orang korban bisa kembali pulang dan atau sudah bisa keluar dari Rumah Sakit UKI Cawang ini.
Sementara dua korban lainnya masih harus menjalani observasi dari pihak rumah sakit untuk melihat perkembangan medis.
Hasil dari operasi pemasangan.
Pen dan juga gips terhadap dua korban.
Sementara satu korban lainnya dirujuk ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati atas nama Waldi.
Karena secara medis mengalami fraktur os nasal atau cedera di bagian kepala, lebih tepatnya di bagian hidung.
Sehingga menyumbat bagian pernafasan.
Dan karena fasilitas yang tidak cukup mumpuni di Rumah Sakit UKI Cawang ini sehingga harus dirujuk ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Kami memang belum mengetahui kondisi terkini.
Update dari kondisi medis.
Dari korban Waldi.
Tetapi kalau saya membaca gambaran dari pihak Rumah Sakit UKI menyatakan bahwa memang cedera yang dialami oleh korban Waldi ini lebih berat.
Ketimbang 6 orang korban lainnya sehingga harus dirujuk ke rumah sakit lain.
Dan kita juga tahu bahwa pada Rabu pagi tadi sejumlah keluarga dan juga rekan-rekan korban sudah mengunjungi.
Sudah menengok atau menjenguk ke enam korban yang saat ini dirawat di Rumah Sakit UKI.
Tadi juga saya salah satunya berbincang.
Dengan salah satu keluarga dari korban atas nama Joni yang berasal dari Sukabumi, Jawa Barat.
Joni menurut keterangan dari kerabatnya sudah bekerja di proyek Becakayu selama 5 bulan dan saat ini tengah dalam kondisi pemulihan.
Meskipun masih lemas, tapi juga sudah bisa dikatakan stabil dan sudah lebih baik jika dibandingkan dengan kondisi saat pertama kali ia dibawa ke rumah sakit UKI.
Dari keterangan para pekerja menyebutkan bahwa para pekerja ini memulai pekerjaan pada hari Senin pada pukul 8.
Dan berakhir pada pukul 6 sore.
Kemudian setelah mereka beristirahat, mereka atau para pekerja ini memulai kembali pengerjaan pengecoran pada pukul 10 malam di area Pierhead.
Pada pukul 3.40 Selasa dini hari, bagian bekas ting pirehead ataupun juga penyangga dari kepala kolom di proyek tol Becakayu ini roboh atau ambrol sehingga menimpa para korban.
Dan harus dilarikan ke rumah sakit Uki Cawang.
Kita tahu bahwa di Jakarta sendiri dalam 2 bulan terakhir insiden robohnya pierhead di Tol Becakayu ini adalah insiden keempat yang terjadi dan menimbulkan korban.
Baik korban jiwa ataupun juga korban luka-luka seperti yang terjadi terakhir pada hari Selasa dini hari. Dan saat ini.
Pihak dari Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat tengah menyiapkan tim investigasi independen yang nantinya akan mengumpulkan dokumen dan juga data terkait dengan formwork.
Yang di dalamnya mencakupi bekas Ting Pirhead ataupun juga kepala kolom lainnya.
Untuk kemudian diteliti dan juga ditelisik lagi apa penyebab dari bisa ambrolnya proyek tersebut sehingga mengakibatkan korban luka.
Kita masih terus menunggu apa update dari pihak Kementerian Pekerjaan Umum.
Dan tadi juga saya baru saja mendapatkan informasi juga dari pihak rumah sakit bahwa ada beberapa staf dari pihak kepolisian dari Polsek Kramat Jati yang juga sudah memintai keterangan kepada sejumlah korban yang tentu sudah bisa dimintai keterangan.
Tetapi kami juga masih menunggu.
Apa hasil dari pemeriksaan tersebut, Anissa?
Baik, terima kasih Mardika Utama atas laporan langsung Anda.
Dan kini kita akan beralih ke rekan kami Miladia Rahma yang saat ini berada di Mapolres Jakarta Timur.
Selamat siang, Mila.
Salah satu hal yang tentunya paling ditunggu, bagaimana perkembangan penyidikan kasus kecelakaan kerja di Tol Becakayu?
Saya koreksi sedikit.
Saya tidak berada di Polres Metro Jakarta Timur, tapi saya berada di TKP tepat.
Di depan kampus Institut Bisnis Nusantara di kawasan DI Panjaitan, Jakarta Timur.
Bisa saya gambarkan di sini sejak pukul 10 pagi tadi ada sejumlah personil dari Puslabfor Mabes Polri yang juga sudah hadir di sini untuk melakukan olah TKP.
Saat ini juga masih terus dilakukan.
Dan memang rencananya jika cuaca mendukung, olah TKP ini akan dilaksanakan hingga sore hari nanti.
Nah, bicara soal bagaimana situasi dan kondisi di sini, bisa saya gambarkan saat ini posisinya juga TKP juga masih di garis polisi.
Ini artinya tidak boleh.
Sembarangan orang bisa melintas.
Namun di sisi lain saya bisa gambarkan, Anissa, bahwa ada sejumlah pekerja dari proyek tol Becakayu ini yang juga ada di lapangan untuk paling tidak membereskan ya serpihan-serpihan atau reruntuhan yang kemudian masih berserakan di bawah pier head yang kemudian kemarin merosot.
Nah, bicara soal apa kemudian temuan dari Puslabfor dan kira-kira apa yang menjadi penyebab dari bukan roboh ya, tapi lebih ke merosotnya tiang penyangga dari Pierhead ini.
Saya sudah bersama.
Dengan Bapak Ulung Kanjaya yang merupakan Kepala Bidang Balistik, kemudian Metalurgi Material dan juga Forensik Puslabfor Mabes Polri.
Betul ya Pak ya?
Pak Ulung, sudah dari kemarin sampai dengan hari ini pihak dari Puslabfor ke sini untuk melihat paling tidak mengobservasi.
Kira-kira apa temuan yang mungkin bisa di-share ke publik, Pak?
Dari kemarin kan anggota itu sudah ke TKP dari pagi.
Ya, sekitar jam 10 sampai sore.
Tapi kondisi di TKP tidak memungkinkan untuk mengambil barang bukti.
Karena kondisinya masih rawan, bisa terjadi luncuran material dari atas berupa baja-baja itu yang sudah kondisinya bisa meluncur.
Dan juga ada semen yang masih ada di atas itu bisa jatuhan juga akan membahayakan anggota sendiri.
Pak, kalau kemudian yang beredar di media ya, kita bilangnya kan banyak kemudian oh pier headnya roboh, kemudian ada yang patah atau apa.
Jadi sebenarnya kalau dilihat dari kejadian, dari bentuknya sendiri, ini kejadiannya karena apa sih, Pak?
Kalau ini dari ngelihat bentuknya, ini bukan roboh.
Tapi kemungkinan besar di sini adalah terjadinya merosot.
Penyangga yang penyangganya ini terbuat dari baja, ya, sudah satu set, itu diperkuat dengan adanya tread bar.
Ada banyak tuh bar itu untuk penguat kerangka untuk penahan beban selama dia untuk melaksanakan pengecoran.
Nah, itu kita mau tahu kenapa dia mengalami.
Merosot itu, apakah treat bar, batangan treat bar itu tidak kuat ataukah terjadi sesuatu, misalnya patah.
Bisa patah, bisa juga terjadi deformasi.
Deformasi itu perubahan bentuk bisa karena dia ya tekanan dari beban dari pengecoran.
Bisa terjadi pelengkungan atau ini deformasi lengkung.
Nah, itu kita mau selidiki.
Apakah itu akibat patah ataukah dia ini apa namanya terjadi pelengkungan.
Bisa juga mengakibatkan merosot karena konstruksinya seperti itu.
Jadi sebenarnya catatan-catatan ini nih sudah dikantongi juga oleh Puslabfor ya Pak?
Tinggal kemudian nanti kesimpulan analisisnya seperti apa?
Ya, analisanya kalau nanti hasil pengetesan di lab ternyata ini apa kekuatannya.
Tread bar itu kuat ataukah ada terjadi patahan itu akibat beban yang berlebih atau bagaimana nanti belum bisa dijelaskan.
Kita menunggu hasil pengetesan materialnya.
Jadi sebenarnya butuh waktu berapa lama kemudian hasilnya bisa sampai keluar, Pak, untuk analisa ini, kesimpulan ini keluar?
Tergantung ini hasil pengetesannya di lab nanti.
Kalau dia cepat ya kita juga bisa cepat untuk ini membuat.
Berita acara penyebabnya dia bisa melorot ini kenapa.
Nah, ini kalau kita lihat kan ada beberapa petugas proyek yang juga masih ada di bawah.
Itu atas instruksi kita.
Jadi dia kerjanya ini harus seperti ini nih, harus dipotong.
Itu pemotongan itu pakai las.
Nah, itu supaya tidak waktu kita memeriksa mengambil barang bukti di bawah itu tidak terjadi merosot.
Meriksa.
Oke, jadi boleh kita agak geser ke sini, Pak Ulung.
Oke, kalau kita lihat kamera boleh ke atas ya, kita lihat bagaimana titik pierheadnya ini.
Ini sedang akan dilakukan proses pemotongan ya, Pak?
Pemotongan yang baja-baja yang menggelantung ini.
Jadi posisinya memang masih rentan, Pak. Ini sangat mudah juga.
Bisa meluncur dia.
Ini yang karena ikatan-ikatannya itu udah pada terlepas.
Jadi bisa meluncur.
Ini ada tegangan.
Tegangan yang akibat ini semen ini.
Makanya melengkung itu kalau dipotong bisa nyabet gitu.
Itu berbahaya bagi yang berada dekat situ.
Jadi butuh waktu kira-kira hari ini sampai besok mungkin masih akan dilakukan olah TKP?
Kalau ini pemotongannya belum selesai akan diteruskan sampai besok.
Apa kira-kira yang mesti di
Gini Pak, saya tadi melihat kemudian masih ada warga yang juga berhenti di sini.
Melihat lokasi meskipun sudah di garis polisi ya.
Mungkin imbauan lah kepada orang-orang yang pengen tahu.
ini kan juga sebenarnya titik ini juga berhenti

ini juga masih berbahaya
boleh kita balik badan pak
Ya kalau dia di luar sih.
Nggak boleh melewati garis polisi aja.
Tapi di sini kan ada proyek.
Proyek itu yang ngatur sama polisi lalu lintas di situ.
Nggak boleh mendekat.
Buat apa dia mendekat-mendekat, nanti malah berbahaya.
Ya, gitu aja ya.
Pak Ulung, terima kasih banyak informasinya.
Jadi ada koreksi ya Pak ya.
Bukan roboh tapi memang merosot begitu ya.
Anissa, itu tadi perbincangan saya dengan salah satu kepala bidang ya.
Balistik, metalurgi, dan material.
Dan juga forensik dari Puslabfor Mabes Polri.
Yang mengatakan bahwa saat ini proses olah TKP masih terus dilakukan.
Bahkan pekerja memang sudah dikerahkan di titik lokasi kejadian.
Untuk kemudian memotong besi-besi yang masih berjuntayan.
Ini memang posisinya masih sangat berbahaya.
Karena jika kemudian posisinya dia di atas itu tidak kuat,
Ini masih bisa jatuh dan kemudian bisa menimpa orang-orang yang ada di bawahnya.
Kita tunggu seperti apa.
Kemudian hasil dan proses dari olah TKP ini?
Di sisi lain kita juga masih menunggu.
Dari pihak Polres Jakarta Timur.
Untuk melihat kira-kira apa penyebab dari terjadinya insiden kerja.
Yang kemudian menyebabkan 7 orang pekerja ini dilarikan ke rumah sakit.
Kita kembali ke studio terlebih dahulu.
Baik, terima kasih Miladia Rahma atas laporan langsung Anda.
Dari lokasi kecelakaan kerja tol Becakayu.
Dan sebelumnya juga ada Mardika Utama yang telah melaporkan.
Dari Rumah Sakit UKI Jakarta Timur.
Terima kasih kawan-kawan.